Ya, berita pertama kali ini berita yang sempat bikin heboh kemarin dan kali ini ada perkembangan.
Ternyata memang kasus percobaan penculikan terhadap siswi SD 01 Tanjung Duren ini dinyatakan tidak pernah terjadi.
Bikin geleng-geleng kepala ya, karena sangat-sangat meyakinkan.
Setelah dilakukan prarekonstruksi dan memeriksa saksi, kasus percobaan penculikan dianggap tidak terbukti.
Kasus percobaan penculikan terhadap siswi sekolah dasar 01 Tanjung Duren dinyatakan ditutup setelah polisi melakukan prarekonstruksi di luar sekolah.
Pra-rekonstruksi serta pemanggilan saksi yang berjumlah 8 orang terdiri dari 3 siswi dan 5 orang dewasa berbanding terbalik dengan bukti CCTV di lapangan.
Serta saksi-saksi yang dipanggil polisi.
Peristiwa ini berawal saat Senin lalu ketiga anak yang hendak pulang sekolah dipegang kepalanya oleh tukang parkir depan sekolah.
Yang membukakan pintu mobil milik warga setempat yang hendak parkir.
Dari peristiwa ini, kasus percobaan penculikan muncul atas pengakuan siswi yang hendak menjadi korban.
Video pengakuan anak berinisial VIS yang beredar itu tidak benar.
Kami sudah menganalisa CCTV ini, sama sekali tidak ada perbuatan menyekap, mencoba menculik, atau membawa masuk ke dalam mobil.
Karena dari mobil itu ternyata keluar suami istri beserta anak kecil yang umurnya kurang lebih 7 atau 8 tahun.
Dan ini sudah kami klarifikasi juga.
Pihak Sekolah Dasar 01 Tanjung Duren, Jakarta Barat menyesalkan peristiwa ini.
Pihaknya juga akan melakukan konseling bagi siswa tersebut.
Ini anak-anak masih kecil sudah seperti ini. Saya sedih juga kan sebagai pendidik melihat murid saya yang sudah luar biasa main sinetronnya.
Semua media, guru-guru, dan saya juga termasuk yang sedih.
Kita namanya anak-anak, kita pembinaan, kita kan pendidikan.
Jadi kita harus bina nih anak-anak ini supaya jadi anak yang berguna bagi bangsa, negara, dan agama.
Pihak sekolah berjanji tidak memberikan sanksi kepada murid.
Dan kasusnya resmi ditutup oleh kepolisian.
Hendrawan Wingkongko, Jakarta.
Ya, memang sebelumnya ini ada seorang siswi Sekolah Dasar Negeri 01 Pagi Duren.
Tanjung Duren, Jakarta Barat ini yang mengaku berhasil meloloskan diri dari sebuah percobaan penculikan.
Ya, korban melawan pelaku saat ingin disekap dan dimasukkan mobil bersama korban lainnya.
Jadi ceritanya, siswi kelas 4 Sekolah Dasar Negeri 01 Tanjung Duren berinisial PI berhasil menyelamatkan diri dari percobaan penculikan.
Yang diduga dilakukan oleh sindikat penculikan anak.
Ya, bahkan ia juga mengaku melihat dua orang anak kecil lainnya dengan kondisi tangan dan juga kaki terikat.
Yang berada di dalam sebuah mobil.
Ya, faktanya tentu jadinya mengagetkan kita semua ya.
Media, warga, masyarakat, nah terlebih lagi orang tua.
Kita harus seperti apa sih menangani dan juga mengetahui hal ini. Bertindak ya.
Jangan sampai ada persepsi ataupun stigma-stigma negatif di sana.
Nah, untuk lebih membahasnya lebih dalam lagi,
Ada di studio telah hadir Sekretaris Jenderal Lembaga Perlindungan Anak Indonesia,
Rusmiati. Selamat pagi, good morning Kak Heni.
Selamat pagi Mbak Dania, selamat pagi Mas Alfian.
Pagi, Kak Heni.
Ya, sejauh ini kalau dari Kak Heni sendiri melihat perkembangan kasus ini bahwa ternyata
Bahwa sang anak mempunyai imajinasi semacam itu seperti apa, Kak Heli?
Anak-anak itu adalah satu dari tiga kelompok individu yang memiliki sugestibilitas tinggi.
Semakin tinggi sugestibilitas mereka, semakin mudah menerima sugesti dari orang lain.
Artinya pada saat Ananda PI ini.
Mungkin bersama temannya dan ada satpam, petugas keamanan yang meminta mereka untuk minggir.
Bisa saja satpam itu mengatakan, bisa saja mengatakan.
Awas nanti ada penculik, cepat masuk kelas.
Sehingga dia tersugesti, ih penculik.
Ih, gimana ya kalau kita menculik?
Akhirnya muncul nih imajinasi dia bahwa kalau diculik bagaimana.
Akhirnya dia memunculkan cerita-cerita.
Atau bisa saja karena Ananda PI waktu itu tidak sendiri.
Tapi dia ditemani oleh temannya.
Satpamnya galak seperti penculik aja.
Nah, informasi yang diterima mensugesti dia.
Oh ya penculik.
Kalau saya ada penculik, mulailah dia mengarang cerita tersebut.
Tetapi lagi-lagi ini adalah bukan merupakan.
Buat saya ini adalah suatu hal yang lumrah untuk anak-anak.
Karena mereka kadang-kadang salah satu.
Kenapa mereka berbohong adalah karena imajinasi.
Dan mereka memiliki imajinasi dan khayal.
Jadi ini suatu yang wajar.
Dan menurut saya ini juga bukan.
Sebuah penyakit atau bukan sebuah kelainan psikologi.
Tapi sesuatu yang wajar.
Begitu dilakukan oleh anak-anak.
Kalau dilihat psikologi perkembangannya.
Ini adalah tahapan yang mungkin saja dilalui setiap anak.
Bahkan mempunyai imajinasi.
Cuma bedanya diungkapkan.
Atau seperti apa?
Nah, tapi bagaimana kita selanjutnya menanggapi ini?
Sebagai orang tua.
Ataupun mungkin sekolah ya.
Ya, guru harus memperlakukan anak ini seperti apa harusnya.
Yang kami khawatirkan adalah bagaimana dampak dari pemberitaan.
Yang sudah terlanjur diterima orang lain.
Nah, yang kami khawatirkan adalah.
Bagaimana Ananda menerima nantinya.
Mungkin dia dapat tanggapan orang lain. Tanggapan orang lain
Mungkin teman-temannya akan menyampaikan dia pembohong dan sebagainya.
Ini yang perlu kita waspadai.
Bahwa bagaimana kita bersama-sama menyikapi dengan benar.
Terutama orang dewasa yang ada di sekitar mereka.
Artinya beri edukasi kepada anak-anak.
Tidak boleh lakukan itu.
Termasuk guru-guru, kepala sekolah, dan orang dewasa yang ada di sekitarnya.
Jangan malah membuat anak terpojok.
Karena kasihan sekali begitu ya.
Karena bisa saja dia melakukan ini.
Karena ya itu tadi.
Dan faktanya di lapangan memang kita perlu waspada kan.
Bahwa ternyata apa yang dilakukan Anda PI.
Ini bisa jadi inspirasi.
Artinya inspirasi bahwa dia berani melawan penjahat dengan menggigit.
Artinya ini adalah bekal apabila anak-anak mengalami kasus-kasus penculikan.
Ada sesuatu yang bisa.
Ada suatu hal positif lah di situ.
Walaupun cara Ananda menyampaikan adalah dengan cara kebohongan tadi.
Tindakan konkretnya untuk menangani dia seperti apa? Si anak ini seperti apa
Iya, yang paling penting adalah bagaimana tadi orang tua yang ada di sekitar anak bijak menyikapi ini.
Artinya dengan penuh kelembutan, bukan dengan memarahi.
Karena dengan memarahi.
Malah akan memunculkan dendam pada anak.
Nah, dendam ini juga bisa menjadi salah satu pemicu dari seorang anak melakukan kebohongan.
Jadi sikapi dengan bijak, dengan kasih sayang.
Kenapa kamu melakukan itu, Nak?
Ini tidak boleh dilakukan.
Karena ini berdampak banyak orang.
Akhirnya mama, kalau itu ibunya.
Mama juga merasa malu.
Papa merasa malu.
Sekolah juga malu.
Sampaikan dengan cara-cara yang penuh kasih sayang dan bijak.
Kemudian juga tidak memojokkan anak.
Kamu tuh memalukan.
Kamu tuh bikin sekolah jadi coreng.
Nanti teman-teman kamu usahakan.
Teman-teman kamu nanti akan mengata-ngatai kamu.
Memberi label kepada kamu.
Usahakan kita justru tidak makin memperkeruh suasana.
Jangan memojokkan dia.
Kemudian juga beri bimbingan kepada dia bahwa kebohongan kadang memunculkan dampak yang besar.
Seperti sekarang ini begitu.
Memunculkan moral panik di masyarakat.
Artinya, ih ini anak kok kecil-kecil udah bohong.
Aduh, saya takut nanti anak saya jadi bohong.
Gimana nih tindakan polisi?
Bagaimana ini menghadapi?
Ini kan akan memunculkan moral panik dari masyarakat.
Nah, untuk itu salah satunya adalah bagaimana tadi.
Melindungi Ananda PI sehingga dia tidak mendapatkan perlakuan-perlakuan yang nanti mengarah kepada bully.
Kepada anak-anak PI ini yang paling kita khawatirkan.
Oke, Kak Hendy, selanjutnya yang dilakukan oleh KPAI sendiri, KPAI dalam mendampingi Ananda PI ini seperti apa nanti konkretnya?
Karena kalau hanya kepada orang tua Ananda PI dan guru mungkin akan lebih mudah.
Cuman kan kepada teman-teman sekitarnya yang cenderung akan bisa melakukan perundungan kepada Ananda P ini.
Ditambah lagi teman-teman seusia belum bisa memilah. Teman-teman seusia yang mungkin Belum bisa memilih dan memilah.
Kebetulan pagi ini setelah dari sini kami juga akan mengunjungi NNP.
Untuk melakukan pendampingan karena kami khawatir setelah berita ini muncul dia akan mendapatkan apa ya.
Artinya dia akan mendapatkan bukan perlawanan.
Tekanan dari banyak pihak.
Dari pihak sekolah, dari teman-teman, bahkan dari orang tua di rumah.
Nah, kami ingin untuk menghindari itu kami akan melakukan pendampingan.
Yang paling penting adalah bagaimana sekolah juga bisa menginfluence anak-anak untuk tidak melakukan atau memojokkan.
Atau melakukan perundungan kepada Ananda PI.
Karena ini tentu akan berimbas kepada trauma yang akan dialami atau mungkin akhirnya bisa saja jadi tidak ingin sekolah.
Tidak mau keluar rumah, tidak ingin bertemu dengan orang lain karena merasa malu, merasa tertekan.
Apalagi dengan banyaknya stigma negatif yang mungkin nanti akan dilabelkan kepada Ananda PI.
Jadi lebih baik ya berkegiatan seperti biasa saja untuk Ananda P ini, tapi dengan perlindungan dan juga pengawasan dari KPAI juga.

Nah, kalau kita bicara soal mungkin saja ini Kak Heni, kalau misalnya saya ingin tahu dari kacamatanya KPAI, kacamatanya LPAI dan juga Kak Heni ini.
Soal mungkin saja ini terjadi ataupun dilakukan oleh orang-orang ataupun anak-anak yang memang yang punya imajinasi itu tadi.
Nah, bagaimana seharusnya orang tua bisa memberikan edukasi ke anak kalau ini adalah hal yang boleh dikatakan.
Ini adalah hal yang bisa dikonsumsi diri sendiri.
Oke, jadi gini Mbak, kebohongan itu kan anak lahir bagaikan kertas putih.
Jadi dia jadi bohong, dia jadi nakal, nakal dalam tanda kutip, dia jadi ingin tahu dan sebagainya, itu juga karena pola asuh yang diberikan oleh orang tua.
Artinya mereka lahir tidak sedikit pun membawa sifat buruk begitu.
Nah, bagaimana orang tua secara tidak sadar sebenarnya membekali anak-anak untuk berbohong.
Awas kalau nggak makan, nanti mama marahin, tapi ternyata mama tidak marah.
Atau awas kalau kamu ke sana nanti ada tikus, padahal kenyataan itu tidak ada tikus.
Jadi kebohongan-kebohongan itu dipelajari oleh anak.
Nah, kebohongan itu mulai diperlihatkan oleh anak di usia 3 tahun.
Ini dari hasil penelitian.
Apabila tidak ada intervensi, maka kebohongan itu akan lebih sering dilakukan anak di usia 4, 8, dan seterusnya.
Jadi tetap saja tindakan-tindakan kebohongan itu.
Harus mendapatkan perhatian.
Dan harus diluruskan imajinasi anak-anak.
Bahwa mama susu aku tumpah.
Tadi ditumpahin sama monster gitu loh.
Bukan monster yang tumpahin susu kamu, nak.
Tetapi kamu sendiri kurang hati-hati.
Jadi imajinasinya diluruskan.
Kalau dia sudah mau mulai berbohong karena dia takut sama orang tuanya, luruskan.
Nggak apa-apa, mama nggak marah kok kalau kamu bohong, kalau kamu jujur.
Mama tidak marah.
Tapi kamu tidak boleh bohong bahwa tidak ada PR.
Padahal dia ada PR.
Padahal dia bilang nggak ada PR karena dia malas.
Jadi luruskan kebohongan-kebohongan itu.
Wah, ini saya banyak salah sama keponakan-ponakan saya ya.
Ada banyak imajinasi yang justru saya tambahkan.
Misalnya ditumpahkan monster.
Oh ya, monsternya yang warna hijau yang ini gitu, Bu.
Boleh saja kalau imajinasinya dalam bentuk imajinasi yang kreatif.
Yang tidak diimplementasikan dalam bentuk yang negatif.
Kalau kebohongan kan sudah sesuatu yang negatif.
Itu yang harus diluruskan.
Imajinasi anak-anak perlu dikembangkan supaya anak-anak jadi kreatif.
Baik, terima kasih Kak Heni. Yang jelas mungkin kita tetap harus berhati-hati dalam menerima informasi juga ya.
Apakah itu hoax, apakah ini benar atau tidak gitu, dengan cara menyaring informasi-informasi tersebut ya Kak Heni.
Konfirmasi lagi.
Terima kasih Kak Heni Rusmiati dari LPAI sudah datang di Good Morning hari ini.
Mudah-mudahan juga ini membuka satu informasi juga untuk Anda ya.
Pengetahuan baru bagaimana menyikapi anak.
Dan juga bagaimana menyikapi PI itu tadi ya.
Ya, dan juga kita harus tetap bisa memberikan anak-anak itu wawasan.
Dan juga bagaimana cara mengembangkan imajinasi dengan baik dan benar.
Supaya jadi kreatif.
supaya jadi kreatif